Presiden Joko Widodo mengaku sudah terbiasa menerima beragam kritikan yang dialamatkan pada dirinya.
Ia pun tidak masalah dengan sebutan The King of Lip Service yang dilontarkan BEM Universitas Indonesia di jejaring Twitter.
Presiden ketujuh ini menilai kritik adalah bagian dari cara berdemokrasi.
Meski begitu, Jokowi berpesan agar setiap kritikan disampaikan dengan sopan santun.
Terakhir ada yang menyampaikan mengenai the king of lip service.
Ya, saya kira ini bentuk ekspresi mahasiswa dan ini negara demokrasi, jadi kritik itu ya boleh-boleh saja.
Dan universitas tidak perlu menghalangi mahasiswa untuk berekspresi.
Tapi juga ingat, kita ini memiliki budaya tata krama, memiliki budaya kesopan santunan.
Kritik boleh saja asalkan ingat tata krama.
Itulah pesan Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka 29 Juni lalu.
Saat menanggapi kritik yang dilontarkan Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia di media sosial Twitter.
BEM UI mengacu pada sejumlah janji Jokowi yang dinilai tidak sesuai dengan kenyataan.
Selain soal pemilihan diksi dan ilustrasi yang tidak merendahkan dan juga menyerang persona seseorang.
Lantas bagaimana cara yang baik untuk mengkritik pejabat negara dan sesuai dengan nilai tata krama seperti yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo?
Menurut pakar komunikasi politik Universitas Jayabaya, Leli Aryani, kritik yang sopan bisa dilihat dari pemilihan kalimat yang lugas.
Tidak bertele-tele dan hanya fokus pada perilaku dan kinerja.
Jadi
Fokus pada perilaku bukan orangnya. Sebenarnya itu intinya.
Jadi perilakunya Pak Jokowi dalam kepemimpinannya di periode kedua, kami menginginkan Pak Jokowi jangan omong doang, jangan lip service.
Nah, coba kalimat kayak gitu enak nggak didengar kira-kira?
Jangan lip service, Pak. Kami ini mau demo Bapak. Kalau kami dihalangi, ditangkepin, mana berani lagi kami demo Bapak gitu kan.
Sementara itu, Nenden Sekar Arum dari Southeast Asia.
Freedom of Expression Network, SafeNet, menilai tidak ada indikator pasti batasan tata krama dalam menyampaikan kritik pada pejabat negara.
Menurutnya, yang dibutuhkan dari sebuah kritikan adalah objektivitas yang berdasar pada bukti.
Akhirnya kritik yang baik adalah kritik yang objektif, bukan kritik yang harus sesuai dengan sopan santun gitu ya.
Percuma dong ngasih kritik, tapi misalnya pakai salam dulu, pakai punten, maaf, dan lain-lain.
Tapi kalau ternyata kritiknya tidak masuk.
Maksudnya kritiknya tidak objektif.
Atau bahkan kritiknya mengada-ngada, ya percuma buat apa gitu ya.
Mendingan kritik yang objektif, meskipun nggak pakai maaf, nggak pakai assalamualaikum dulu misalnya.
Tapi kalau memang kritiknya betul ya itulah yang kritik yang baik menurutku.
Nenden menambahkan, pernyataan Presiden Joko Widodo untuk menyampaikan kritik sesuai nilai tata krama justru berpotensi menambah daftar panjang pemidanaan terhadap orang atau kelompok yang kritis terhadap pemerintah.
SafeNet mencatat, sepanjang 2020.
Setidaknya ada 84 kasus yang dilaporkan dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Baik dengan pasal penghinaan, pencemaran nama baik maupun ujaran kebencian.
Mahardika Utama, Jakarta.